Understand it's predominantly social housing, so very low income, but there is that affordable housing component that sits in there as well. Wendy Hayhurst adalah CEO Asosiasi.
Jadi pada bulan Ramadan ini menjelang Idul Fitri, pesanan beduk seperti ini cukup banyak.
Tapi kalau sama CO sama Lea masih terus kontakan.
Hak orang ya untuk meyakini keyakinannya.
If the roles have been linked to people's identities, there's suddenly
Dan itulah yang antara lain menjadi materi gugatan 0103 ya, yang saya dengar.
Sebelum dijual, bale dipelitur.